Permisi.
Aldebaran, kamu sudah semakin berani.
Saya harus pastikan Andin ada di hotel.
Jangan sampai Al udah ketemu dia. Di sini.
Saya jadi nggak bisa bilang sama Pak Al.
Karena saya udah janji sama Om Irfan.
Ini demi keselamatan mama.
Saya ada sedikit urusan sama.
Saya permisi duluan.
Biasanya Randy itu selalu bisa dipercaya.
Tapi kenapa sekarang jadi kayak begini?
Gue masih penasaran.
Randy ada keperluan apa sama Om Irfan ya?
Sejak kapan mereka kenal?
Jessica sekretarisnya papa kan mantan tunangan.
Dugaan gue.
Kalau Jessica sekretarisnya papa adalah anaknya Om Irfan.
Apa tadi Aldebaran bertemu Randy?
Kalau mereka bertemu.
Aldebaran pasti akan tanya ke saya.
Tapi percuma kalau gue tanya ke Om Irfan.
Dia nggak akan jawab jujur.
Gue harus cari tahu sendiri soal ini.
dia pasti bisa menjawab
Dulu.
Langsung to the point ya.
Ada masalah?
Kata Berry tadi, Al gak berhasil temuin Andin.
Berarti Al belum dapat penjelasan dari Andin.
Dan itu artinya Andin belum kontak dengan Aldebaran.
Makanya Al datang ke sini untuk bertanya, untuk memastikan.
Kenapa diem, Om?
Gak lagi mikirin alasan buat jawaban.
Kalau Om sayang Andin, harusnya Om nggak biarin Andin buat pergi.
Kecuali Om melakukan sesuatu yang buat Andin marah.
Dan Andin pergi.
tapi om gak bisa maksa andin pergi
Andin buat bertahan.
Ada apa sebenarnya?
Al, seharusnya itu pertanyaan kamu tanya sendiri pada istri kamu.
Saya nggak bisa bantu.
Saya cuma bisa bantu sebatas ngasih tempat tinggal untuk Andin.
Dan di saat dia memilih untuk pergi.
Saya terima alasan om.
Dan saya ke sini juga mau minta maaf.
Untuk?
Untuk yang terjadi di masa lalu dulu.
Tentang kecelakaan.

untuk bagaimana rbl
Lari.
kalau dia einsatz menjual
Mama Sofia.
Saya tahu, saya pasti akan meminta papa.
Saya nggak akan pernah biarin papa saya lari dari tanggung jawab.
Saya tahu ini semua udah berlalu.
Dan gak akan bisa kembali lagi.
Kalau karena masalah masa lalu ini.
Masih mendendam.
Dan ingin membalas.
Dendam ini ke anggota keluarga saya.
Saya nggak akan tinggal diam, Om.
Om akan berhadapan dengan saya.
Dan saya akan usut semuanya.
Pasti akan saya usut, Om.
al de barhan
kau sudah semakin berani
Halo bos. Gimana? Udah ada kabar tentang
Di sini, Bos. Oke. Terus awasin. Waspada ya. Kalau Aldebaran datang. Oke, Bos. Siap. Oke.
Mending gue cari tahu dulu deh. Kalau bos tahu gue ketiduran, kelar hidup gue.
Sini ya. Baik, Bu. Selamat sore, Bu Rosa. Apa Ibu udah ada janji dengan Dokter Andi? Enggak, saya
Datang ke sini bukan mau konsultasi atau janji dengan dokter Andi. Saya mau.
Minta tolong? Setahu saya ada pasiennya Dokter Andi yang namanya Jessica Nabella.
Maaf ya Bu, kami tidak bisa memberikan informasi apa pun terkait dengan pasien lain, termasuk jadwal terapinya.
Oh gitu ya, ya saya ngerti sih. Tapi boleh saya minta tolong untuk menyampaikan sesuatu ke Jessica?
Annabella apabila datang ke sini untuk berobat dan konsultasi, atau mungkin suster bisa sampaikan.
Sesuatu ini ke dia.

tolong sampaikan ke jessica anabella
tolong sampaikan ke jessica anabella
Ini.
Tolong sampaikan ke Jessica Nabella.
Dari Rosa Alfahri. Baik, nanti saya sampaikan. Terima kasih.
Suster. Sama-sama. Ya Tuhan. Jadi itu masalahnya.
Makanya itu yang buat aku bingung, Kak.
Aku nggak tahu harus berbuat apa. Aku benar-benar kehilangan arah.